Beranjak ke peristiwa lain, ledakan keras yang diduga berasal dari bom ikan mengguncang Pasuruan, Jawa Timur pada Jumat malam.
Imbasnya, satu orang tewas dan sejumlah rumah warga rusak.
Pada Sabtu pagi, tim penjinak bom dari Polda Jawa Timur dibantu anggota Polres Pasuruan Kota menggelar olah TKP ulang di lokasi ledakan.
Tepatnya di sekitar rumah seorang warga di Kelurahan Ngemplak, Kecamatan Panggung Rejo, Kota Pasuruan.
Olah TKP susulan dilakukan guna mencari fakta baru dalam peristiwa itu.
Dari hasil penyisiran di sejumlah titik, polisi mendapati barang bukti berupa serpihan bahan peledak.
Petugas pun menemukan beberapa bagian tubuh yang belum diketahui pemiliknya.
Sejauh ini, polisi belum memastikan apakah sumber ledakan berasal dari bom ikan kategori berdaya ledak tinggi atau rendah karena proses penyelidikan masih berjalan.
Sebelumnya pada Jumat malam, warga Kelurahan Ngemplak Rejo, Kecamatan Panggung Rejo, Kota Pasuruan, digegerkan dengan suara ledakan yang diduga berasal dari bom ikan.
Menurut warga, ledakan yang terdengar hingga radius 5 km itu terjadi sebanyak satu kali.
Saat itu, mayoritas warga sudah terlelap sehingga warga kaget dan spontan panik.
Menduga ledakan keras di rumah warga berasal dari bom ikan atau bondet.
Pasalnya, sang pemilik rumah selama ini dikenal bekerja sebagai nelayan.
Pas itu ada banyak orang atau gimana, Pak, di dalam rumah itu, Pak? Nggak tahu, Pak, saya di sini kok nggak tahu. Nunggu dayo. Teman-teman saya di sini ada. Terus? Ya udah, langsung duar saya.
Keras sekali tadi, Pak. Warga tak Panik.
Kapan enggak tadi, Pak? Nyampe di rumah saya di Ngemplak perkiraan 15 meter. Panik, Pak ya?
Keras dari udah anu nyebar Tadi. Terdengar semua.